Terus apa yang harus aku lakukan?
Viv, kamu kenapa gak jawab aku?
Ada apa sih sebenarnya?
Izinkan aku menikah dengan Cynthia.
Kamu menikah sama Cynthia?
Semua orang yang ada di sini.
Harus bersumpah di atas Al-Quran.
Jangan paksa saya untuk makan dan minum.
Jangan sekali-sekali paksa saya.
Tekanan darah Ibu Sylvia sangat rendah.
Dan ini terjadi sudah kurang lebih 70.
Jika tidak mendapatkan asupan makanan,
Organ tubuhnya akan melemah.
Dan bisa menyebabkan kematian.
Ini semua tuh gara-gara kamu, Afif.
Kalau sampai ada apa-apa sama mama.
Ini semua salah kamu.
Kamu memang tidak pernah peduli sama orang tua, Afif.
Kamu malah pergi.
Tidak menemui perempuan itu.
Lagi-lagi karena perempuan itu.
Dan kelihatannya kamu sama sekali tidak peduli.
Kalau sampai mama kamu meninggal,
Karena perempuan itu.
Gara-gara kamu mentingin dia.
Itu tandanya kamu anak durhaka.
Tolong selamatkan mama aku, Bella.
Hanya kamu yang bisa menyelamatkan Mama.
Aku yakin kamu pasti bisa menyelamatkan Mama.
Mama belum makan selama 3 hari.
Keadaannya sekarang lemah dan sakit.
Tolong selamatkan Mama.
Terus apa yang harus aku lakukan?
Viv, kamu kenapa gak jawab aku?
Ada apa sih sebenarnya?
Izinkan aku menikah dengan Cynthia.
Kamu menikah sama Cynthia?
Cuman itu cara satu-satunya untuk menyelamatkan mama aku.
Afif, pokoknya kamu harus pulang sekarang.
Keadaan mama tuh makin parah, Viv.
Tadi kata dokter, ginjalnya mama udah gak berfungsi.
Mama harus dibawa ke rumah sakit sekarang juga.
Pokoknya kamu harus cepat kasih keputusan atau.
Kamu mau bikin mama meninggal.
ini gue usahawah
kayaknya suka ibu builders tapi bi allem
Bella.
Aku tidak mau kehilangan dia.
Aku tidak bisa kehilangan dia.
Karena dia yang melahirkan aku.
Dan aku hanya punya satu mama.
Kalau mamaku sampai meninggal.
Kamu cuma punya satu mama.
Tapi kamu bisa punya banyak istri, Afif.
Kamu bisa punya semuanya.
Itu yang kamu mau bilang kan?
Itu yang kamu bilang sama aku kan?
Dasar pecundang kamu, Afif!
Pa, bangun, Pa.
Kita angkat ibu.
Ibu.
Mama.
Kamu pulang sekarang cepetan.
Atau kamu gak akan ketemu sama mama lagi selamanya.
Apa yang harus aku lakukan sekarang?
Apa aku harus tetap di sini sama Bella?
Atau aku pergi.
Keadaan mamaku juga kritis.
Aku gak mau ngulangin kesalahan yang sama waktu sama papa.
Kali ini aku harus ada di samping mama.
Dengan keadaan.
ada apa yang ada dia udah kemana mana
Sampai kamu mengingkari janji kamu.
Aku
biar kamu di debat langsung
kalau sampai kamu menyingkari janji kamu
mama akan mengugok makan dan minum lagi
Afif nggak tahu harus gimana lagi.
Papa sudah menempatkan Afif.
Di posisi yang dilema.
Sebagai seorang anak.
Afif harus berbakti kepada orang tua.
Tapi di sisi yang lain ada Bella, Pak.
Afif sudah janji sama Bella.
Akan hidup bersama dia selamanya.
Dan sekarang Afif harus memilih salah satu.
Afif ingat apa yang Papa ajarkan untuk Afif.
Hidup itu adalah pilihan.
Dan sekarang Afif harus memilih.
Semoga Afif nggak menyesal, Pak.
Semoga Afif gak menyesal. Pa.
Tolong jawab Afif, Pa. Jawab Afif, Pa. Apakah
Pilihan Afif sudah benar atau
Enggak.
tolong jawab afif pa
Aku.
jawab afif pa
apakah pilihan afif sudah bener atau enggak
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.